Pembentukan koalisi besar Prabowo Subianto atas izin dan restu Presiden Joko Widodo. Yang jelas pembentukan koalisi akan mengubah konstelasi politik Pilpres 2000.
Prabowo bentuk koalisi besar kepung Ganjar.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu.
Dari yang paling kanan ada Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Yandri Susanto.
Selamat malam, Bang Yandri.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Ada Ketua DPD Partai Golkar Maman Abdurrahman.
Selamat malam, Bang Maman.
Selamat malam, Mbak Nana.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Selamat malam Bang Habib.
Politisi Partai Demokrasi Indonesia.
Perjuangan Andreas Parera.
Selamat malam, Bang Andre.
Malam Nana, merdeka.
Oke, dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif dari Carta Politika Yunarto Wijaya.
Mas Toto dari tadi senyum-senyum aja nih. Selamat malam.
Seperti biasa ya untuk partisipasi publik dan juga pemilih muda.
Kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa yang bergabung melalui sambungan virtual.
Malam ini ada teman-teman mahasiswa dari BEM Universitas Sriwijaya.
Selamat malam teman-teman dari BEM Universitas Sriwijaya.
Cukup banyak ya hari ini.
Nanti teman-teman dari Unsri bisa menyatakan pendapat, bisa bertanya, mengkritisi.
Dan juga mungkin menimbang-nimbang kira-kira partai mana dan juga capres mana.
Yang akan Anda pilih pada 14 Februari 2024?
Itu yang selalu saya ulang setiap episodenya Political Show.
Supaya teman-teman ini mau datang ke TPS.
Karena biasanya anak muda ribut aja di sosial media nggak mau datang ke TPS.
Jadi teman-teman nanti harus datang ke TPS.
Saya langsung ke Bang Maman dulu ya.
Karena Golkar, PAN, PKB, kemudian Gerindra bergabung menjadi satu.
Tapi pertanyaan saya, Golkar kenapa tiba-tiba mendeklarasikan dukungan kepada Partai Gerindra?
Padahal 2 minggu sebelumnya masih mesra sampai ketua umum Anda kasih bunga ke Mbak Puan Maharani.
Membentuk tim teknis, terus tiba-tiba belok.
Ibarat orang pacaran terus menikahnya sama orang lain gitu.
Ini pertama saya mau bilang dulu, ini bukan tiba-tiba.
Proses komunikasi politik antara Golkar dengan Gerindra, antara Pak Erlangga dengan Pak Prabowo kan sudah kurang lebih hampir satu tahun kan.
Dibangun komunikasi politik.
Ya, bahwa dalam proses komunikasi politik ya tentunya Golkar juga tidak bisa langsung.
Ya, kita berhak dan wajib juga membangun komunikasi politik dengan semua pihak.
Artinya dengan PDIP, dengan Partai Nasdem juga kita membangun komunikasi politik.
Artinya silaturahmi politik itu kan dibangun, Mbak Nana.
Ya, bahwasanya akhirnya kita melihat berdasarkan hitung hitungan pertama ya, pasti hitung hitungan kompetensi.
Itu pasti karena doktrin kita itu karya kekaryaan.
Apa nih hitung hitungan kompetensi maksudnya?
Jadi dasar kita mengambil keputusan itu tentunya kita harus melihat kompetensi figur yang mau kita dukung.
Kita melihat bahwa kompleksitas tantangan Indonesia ke depan itu.
yang kita harus melihat
Kompleksitas yang jauh lebih tinggi dibandingkan hari ini.
Artinya kita membutuhkan kandidasi, kandidat ataupun pemimpin negara ke depan yang memang betul betul memiliki kompetensi paripurna yang melekat di badannya.
Artinya memiliki kekuatan konsolidasi politik yang penting.
Salah satunya adalah keberadaan atau positioning Pak Prabowo kalau kita bandingkan dengan Pak Ganjar dan dengan Anies.
Pak Prabowo memiliki nilai plus dibandingkan yang dua ini.
Beliau sekarang sudah duduk di jajaran pemerintahan pusat.
Artinya secara psikologis itu dibutuhkan untuk memimpin negara ke depan agar take off-nya itu juga bisa smooth.
Lalu yang kedua tentunya kita juga melihat faktor pertimbangan kemenangan.
Ya, harus kita akui bahwa kalau komparasinya adalah antara Pak Erlangga dengan Pak Prabowo, tentu dari segi faktor akademisi.
Statistik ya, hasil survei ya Pak Prabowo cukup memiliki elektabilitas yang cukup signifikan.
Artinya dua pertimbangan itu harus saya sampaikan bahwa itu juga menjadi salah satu keputusan kita.
Lalu yang kompetensi hasil survei dan yang ketiga adalah tentunya adalah kondisi perkembangan perkembangan komunikasi politik di tingkatan elit.
Yaitu antara kita Golkar dengan Gerindra harus dipahami, Mbak Nana.
Secara psikologis tentunya chemistry komunikasi kita tidak mengatakan bahwa dengan PDI, dengan Nasdem, dengan Demokrat yang lain tidak.
Tetapi ini kan komunikasi politik yang berlanjut yang memang juga Golkar sudah pernah mendukung Pak Prabowo.
Artinya hal hal ini yang akhirnya kita lihat bahwa kita memutuskan untuk segera memutuskan untuk mendukung Pak Prabowo Subianto menjadi calon presiden ke depan.
Nah, pertanyaannya, kenapa baru kemarin gitu ya?
Kita sebetulnya, kita penting untuk segera mendeklarasinya jauh-jauh hari dari sebelum bulan November.
Artinya apa? Karena persiapan sudah tinggal kurang lebih sekitar 6 bulan, tapi efektifnya 4 sampai 5 bulan.
Jadi saya pikir keputusan tanggalnya, deadline, tanggal kemarin itu menjadi timing yang pas menurut kita.
Oke, soal elektabilitas, soal hasil survei dan juga soal komunikasi politik. Saya ingin tanya.
Ada arahan nggak dari Presiden Jokowi kepada ketua umum Anda?
Saya mau sampaikan begini, kebetulan kalau saya bilang bahwa saya ada yang lupa tadi Mbak, ada yang belum saya ceritakan.
Ini aspirasi dari internal partai juga.
Beberapa waktu yang lalu, kurang lebih sekitar 2 minggu yang lalu, pada saat kita melakukan komunikasi konsolidasi di internal DPD DPD 1 seluruh Indonesia.
Saya juga sebagai salah satu ketua DPD.
Kita berdiskusi dengan semua teman-teman.
Seluruh Indonesia, suasana kebatinan teman-teman itu mengharapkan kita ke, kalau Pak Erlangga tidak menjadi calon presiden.
Teman-teman DPD satu seluruh Indonesia itu mengharapkan, merekomendasikan kita untuk ke Pak Prabowo.
Tapi kan itu bisa aja datangnya dari atas, bukan langsung dari bawah, tapi dari top ke bottom.
Hampir nggak mungkin.
Dari ketua umum mungkin meminta ke daerah-daerah gitu.
Gini, politik ini ruang bebas, ruang terbuka.
Gimana cara mengkonsolidasi DPD 1 seluruh Indonesia, 38 DPD itu?
Untuk bisa kalau misalnya ada arahan dari atas, berarti kan ada arahan, ada gerakan tuh 38 itu.
Jadi nggak ada arahan juga dari Presiden Jokowi kepada Ketua Umum Anda, Pak Airlangga?
Ini berangkat dari objektivitas kita saja.
Saya ingin sih bilang bahwa seperti ini. Saya pikir bukan arahan, Mbak Nana.
Saya selalu dalam beberapa kesempatan di media saya selalu.
Kewajiban bagi kita untuk berkomunikasi dengan presiden itu adalah kewajiban.
Berarti ada kode dan sinyal.
Kalau kode nggak ada sih.
Saya pikir hal yang bukan sesuatu.
Sesuatu yang inilah ya.
Jadi kalau kita lihat, loh sekarang gini, Mbak Nana kan dan kita semua juga bisa baca ya.
Kalau misalnya kita mendukung di luar Pak Prabowo atau di luar Ganjar atau di luar Anies.
Itu mungkin kita bisa pertanyakan, berarti ada kekuatan besar.
Tapi kalau kita mendukungnya Pak Prabowo, ya memang realitas politiknya begitu kok. Secara elektabilitas cukup mumpuni.
Tapi ketua umum Anda sempat berkomunikasi, sempat berdiskusi dengan Pak Jokowi ya?
Beliau kan Menko Perekonomian.
Soal pilihan politik Golkar didiskusikan nggak dengan Presiden Jokowi?
Saya pikir beliau berkomunikasi dengan presiden setiap hari.
Sama halnya dengan hari ini kita dengan teman teman.
Berarti ada diskusi itu ya, ada diskusi antara Presiden Jokowi dengan ketua umum Anda soal pilihan politik Golkar.
Saya harus luruskan jadi biar nggak bergeser nih.

ya dari urusan ekonomi
dari urusan ekonomi urusan sosial dari urusan politik

jadi menurut pak jokowi dia harus berpikir pikir dengan presiden jokowi
jadi kita harus berpikir

oke jadi maklum

yang pertama saya ingin tahu

Dari urusan ekonomi, urusan sosial, urusan politik, urusan luar negeri, urusan segala macam.
Oke, saya putarkan pernyataan berikut ini ya.
Kita dengarkan sama-sama ya.
Apakah ini membantah tadi pernyataannya Bang Maman Abdurrahman?
Kita dengarkan sama-sama ini.
Pak Airlangga, Pak Lodewijk, dan Pak siapa? Pak Dito juga semuanya.
Ternyata mereka menyatakan mau dukung Pak Prabowo.
Dan seizin dan restu dari Pak Jokowi.
Oke, Bang Maman, ini tadi Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Hashim Joyo Hadikusumo.
Menyampaikan bahwa ada pertemuan antara ketua umum Anda.
Pak Erlangga Hartarto dengan Menpora Dito Aryo Tejo.
Kemudian dengan Sekjen Partai Golkar Ludwig Fredrik Paulus.
Dengan Sekjen Gerindra Ahmad Muzani.
Dan dari situ kemudian disebutkan bahwa ada restu dari Presiden Jokowi.
Terhadap Golkar untuk merapat ke Pak Prabowo.
Ya nggak mungkin lah Jokowi pada posisi tidak merestui.
Atau melarang atau menghambat.
Oh jangan dukung Pak Prabowo atau jangan dukung Pak Ganjar.
Positioning presiden saya rasa masih pada posisi yang objektif, netral.
Dan beliau kan ingin menuntaskan masa pemerintahan beliau sampai akhir tahun depan gitu, Mbak.
Namun saya rasa saya harus sampaikan begini.
Jadi jangan digeser gini.
Bentuk komunikasi politik yang dibangun oleh semua partai.
Baik PDIP, Gerindra, Golkar, dan PAN, dan juga teman teman yang lain.
Adalah dalam rangka untuk menangkap.
Semangat kesinambungan pemerintahan ke depan.
Tentunya beliau sebagai presiden yang cukup memahami baik buruk plus minusnya pemerintahan hari ini.
Jadi yang positifnya kita ambil, yang negatifnya kita evaluasi, kita perbaiki.
Dan kita persiapkan ke depan untuk lebih baik.
Jadi semangatnya di situ loh ya.
Jadi maksud saya ya bahwa ada proses komunikasi komunikasi politik.
Ya namanya presiden adalah jabatan politik, ya saya pikir setiap orang berhak untuk menilai.
Untuk menginterpretasikan apa pun itu, termasuk Pak Hashim juga.
Jadi bagi kita itu hal yang biasa-biasa saja.
Dan tentunya sebagai presiden ya beliau harus merestui perjalanan politik partai partai yang memang mendukung pemerintahan beliau.
Saya mau ke Bang Yandri.
Bang Yandri, sudah sejak lama sebetulnya Partai Amanat Nasional ini diisukan merapat ataupun mendukung Pak Prabowo Subianto.
Pertanyaan saya sama ya, apakah kemudian Ketua Umum Anda Pak Zulkifli Hasan mendiskusikan, meminta
Masukan presiden ketika PAN ingin merapat ke Pak Prabowo?
Saya malah bingung sama Mbak Nana, kenapa Pak Jokowi harus ditarik-tarik terus ini kan?
Sementara bagi PAN kan perjalanannya sangat panjang, apalagi dengan Pak Prabowo ya, Saudara Pak Habib.
Tiga kali dan kunjungan resmi ataupun tidak resmi antara Bang Jul dengan Pak Prabowo itu sudah nggak kehitung.
Termasuk menghadapi kontestasi Pilpres 2024.
Saya selalu mendampingi Bang Jul ke rumah.
Pak Prabowo di Kartanegara, kemudian teman-teman Bang Muzani dan Saudara Habib ini ke DPP PAN, termasuk juga sering ngopi bareng.
Artinya secara proses sudah sangat panjang dan bila mana kemarin tanggal 13 Agustus kemarin.
PAN menyatakan sikapnya mendukung Pak Prabowo itu bukan tiba tiba. Nah, ini yang saya meluruskan.
Tidak tiba tiba karena PAN satu tahun yang lalu juga sudah memberikan mandat penuh kepada ketua umum untuk menentukan arah pilpres.
Dan bagi kita kegembiraan, Mbak Nana.
Di tengah 5 bulan lagi menghadapi pilpres itu ada sikap yang sudah jelas koalisi koalisi yang akan dibangun. Ya.
Artinya kemajuan demokrasi kita itu bisa dinikmati oleh rakyat.
Maka menurut saya PAN bergabung kepada Pak Prabowo itu tidak ada yang perlu dipersoalkan.
Karena sudah sangat logik, sangat masuk akal, dan hubungan erat PAN dengan Pak Prabowo itu sudah sangat panjang.
Sehingga istilah Bang Jul itu sudah dua kali.
Kita mendukung, insya Allah yang ketiga hat trick ini, insya Allah bisa memenangkan Pak Prabowo.
Oke, tadi Anda katakan kenapa Presiden Jokowi harus dikait-kaitkan.
Karena pada acara Rakernas PAN, Ketua Umum Anda Pak Zulkifli Hasan menyebutkan bahwa keputusan PAN ini diserahkan kepada Panglima tertinggi yakni Presiden Joko Widodo.
Jadi apa pun keputusan PAN itu ada di tangan panglima tertingginya, yakni Presiden Joko Widodo.
Itu disebutkan. Iya, itu. Coba.
Saya yakin selevel Pak Jokowi tidak akan melakukan itu ya.
Tidak akan melakukan cawe-cawe dalam artian mengintervensi.
Keputusan sebuah partai.
Bahwa ada diskusi, ada apa namanya forum forum yang apa namanya politik dengan Pak Jokowi itu sesuatu yang biasa.
Berarti ada diskusi memang ya antara ketua umum Anda Pak Zulkifli Hasan dengan panglima tertinggi.
Kita selalu mengatakan memang dari awal PAN itu antara Ganjar sama Pak Prabowo.
Ya, sudah jelas itu dan tidak di antara dua apa tidak di luar dua itu.
Dan PAN kan memutuskan hal yang tepat mendukung Pak Prabowo.
Artinya saya kira kalau intervensi Pak Jokowi tidaklah ya.
Karena PAN sebelum juga tanggal 13 itu Bang Jo memimpin rapat resmi di PAN dan meminta pendapat juga semua wilayah.
Ya sama pendapatnya itu mendukung Pak Prabowo.
Artinya bukan Bang Jo juga nggak pernah menyampaikan ini karena Pak arahan Pak Jokowi, saudara-saudaraku kita harus.
Jadi saya di samping Bang Jul waktu memimpin rapat itu.
Saya yang membuka acaranya.
Jadi saya pastikan dalam rapat resmi partai politik di PAN itu.
Memutuskan arah koalisi itu tidak ada.
Bang Jul mengatakan ini karena arahan Pak Jokowi kita harus ini, nggak ada.
Atau mungkin Pak Zul pamitan dengan Presiden Jokowi karena sebagai pembantunya Pak Zul, PAN ini berbeda pilihan dengan Presiden Jokowi.
Karena kan Presiden Jokowi kader PDI Perjuangan yang harusnya taat dan tunduk pada keputusan partainya mengusung Ganjar Pranowo.
Ya, saya kira itu kalau persoalan itu kan lain babaknya lagi ya.
Apakah betul Pak Jokowi itu harus memilih salah satu yang di antara tiga sekarang?
Kita juga belum tahu gitu loh.
Apakah Pak Jokowi sekarang misalkan lebih condong ke salah satu capres juga kita belum tahu kan.
Tapi yang saya pastikan bahwa sekali lagi PAN mengambil keputusan itu ada cara kami yang sudah disusun dalam anggaran rumah tangga dan anggaran dasar kami.
Oleh karena itu, sekali lagi Mbak Nana, kami memutuskan mendukung Prabowo itu sudah panjang.
Jadi tidak perlu ada diragukan lagi dan saya sekali lagi tidak perlu terlalu dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi selaku pribadi maupun sebagai presiden bahkan.
Sebagai politisi yang memang diperhitungkan di republik ini, kalaupun dia memberikan pendapat dan saran itu juga sesuatu yang wajar.
Oke, jadi pendapatnya apa?
Presiden Jokowi pendapatnya apa? Sarannya apa kepada
Ya itu yang kita nggak, Bang Jul secara langsung tidak pernah menyampaikan dan tidak pernah mengambil sebuah keputusan di PAN itu atas arahan Pak Jokowi atau arahan ini.
Nggak pernah Bang Jul. Bagaimana saudara-saudaraku, kita begini-begini, kita putuskan secara bersama-sama di internal partai.
Jokowi disebut sebagai panglima tertinggi ya bagi Ketua Umum Partai Amanat Nasional di acara Rakernas itu ada rekamannya.
ya itu pak politik lah
Itu mah biasa-biasa aja yang bersih itu kan.
Bang Habib, ini tadi Wakil Ketua Dewan Pembina Pak Hashim Djojohadikusumo secara clear PD sekali mengatakan bahwa Golkar dan juga PAN bergabung mendukung Pak Prabowo karena memang atas restunya Presiden Jokowi.
Berarti Gerindra PD.
Gampang sekali, ya, gampang sekali memahami apa yang disampaikan oleh Pak Hasim.
Bahwa Pak Jokowi memang tidak pada tempatnya untuk melarang larang orang atau partai politik mendukung siapa pun.
Apalagi ini kan memang dalam konteks kesamaan frekuensi ya.
Frekuensi keberlanjutan gitu kan ya.
Itu hal-hal yang wajar. Ada dua hal ya.
Mungkin situasinya bisa dilihat orang sama.
Adanya orang berbicara soal dukung mendukung ini.
Yang pertama adalah directive.
Direktif itu orang pakai kekuasaan.
Menyuruh orang melakukan atau tidak melakukan sesuatu sesuai keinginan orang yang memegang kekuasaan.
Yang kedua adalah argumentatif.
Artinya berdiskusi antara dua sahabat, antara dua orang tersebut.
Lalu menghasilkan satu keputusan yang menjadi kemerdekaan orang yang mengambil keputusan ini.
Nah, inilah Indonesia yang kedua ini.
Ini kita terbiasa.
Apa kalau directive itu bahasa asing?
Tapi kalau musyawarah itu bahasa Indonesia.
Dan itulah yang kita implementasikan dan kita lakukan.
Itu hal yang biasa di Indonesia.
Nah, saya juga sedikit mengkritisi tadi mengepung.
Tidak pas mengatakan kata mengepung.
Itu yang mengatakan PDI Perjuangan.
Jadi bahwa de facto sahabat kami tersebut partai terbesar dua kali berkuasa.
Bahkan ketika oposisi pun mereka sangat dominan.
Dejavu yang saya sampaikan bukan dejavu.
Ini nuansanya beda.
Komposisinya juga beda.
Ketika kita nih, tokoh-tokoh bangsa, pimpinan-pimpinan kita, semangatnya itu bersatu.
Soekarno menjadi pemersatu setiap elemen.
Nggak ada kanan, nggak ada kiri.
Pokoknya kita agendanya adalah kemerdekaan.
Begitu juga saat ini.
Mau termasuk sahabat kami PDIP ya.
Apa namanya yang kemudian sudah menyatakan mendukung Pak Prabowo.
Bagaimana Indonesia menjadi negara besar.
Dan lebih maju ke depan.
Kurang lebih itu yang terjadi saat ini.
Jadi pertanyaan saya tetap.
Gerindra merasa bahwa Pak Jokowi memang mendukung Pak Prabowo ya?
Ya kalau itu kita amini gitu kan.
Tapi kan kita nggak bisa menilai.
Kami bukan pengamat.
Kalau kami tentu berhak.
Prabowo kan nyaman sekali ketika dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi mendukung Gerindra, kita amini.
Ya Allah, semoga Pak Jokowi mendukung Gerindra.
Itu hal yang biasa.
nggak ada masalah
Dan kalau mau jujur.
Faktor Pak Jokowi itu ya memang masih sangat diperhitungkan sekarang.
Terbukti dengan beberapa lembaga survei.
Tingkat kepuasan sangat tinggi.
Jadi kalau ada orang yang.
Atau kandidat capres.
Ingin dekat dengan Pak Jokowi.
Yang nggak normal itu kalau menjauh.
ini maksudnya siapa
Pak Ganjar yang menjauh? Menurut Anda siapa yang menjauh?
Kalau ada capres yang mendekati Pak Jokowi itu sangat normal.
Nah, dianggap nggak normal kalau menjauhi Pak Jokowi.
Nah, artinya kenapa?
Karena Pak Jokowi sekarang.
Tingkat kepuasan.
Atau tingkat kesukaan publik.
Atau rakyat ke Pak Jokowi sangat tinggi.
Dan waktu itu tinggal 5 bulan.
Ya, artinya faktor Pak Jokowi memang.
Faktor Pak Jokowi sangat penting.
Berarti pilihan politik Pak Jokowi.
Bagi PAN juga sangat penting ya.
Ya, itu di luar konteks lah kalau itu ya.
Artinya itu kan beda kamar lah.
Kalau PAN kan menentukan capresnya ke mana.
Tinggal capresnya bagaimana.
Baik-baik dengan Pak Jokowi kan begitu kan.
Kan saat ini yang diasosiasikan dekat dengan Pak Jokowi.
Berarti menurut PAN itu faktor yang juga penting.
Bahwa ada usaha capres mendekati Pak Jokowi.
Itu sesuatu yang sangat normal dan sangat bagus.
Tapi PAN dalam memutuskan tadi.
Itu ada independensi partai politik.
Di mana PAN memutuskan sendiri.
Bukan karena intervensi pihak lain.
Baik, saya mau tanya ke PDI Perjuangan.
Saya membaca, mendengar suasana kebatinan.
Di internal PDI Perjuangan sangat kecewa.
Marah karena menganggap bahwa Presiden Jokowi.
Ada di balik bergabungnya Golkar dan juga PAN.
Di grup-grup WhatsAppnya fraksi, DPP, Bang Andre gimana?
Pdi Perjuangan merasa begitu nggak?
Katanya kan datar-datar aja.
Arahannya Pak Sekjen harus datar-datar aja.
Melihat pengepungan ini.
Beneran datar apa gimana?
Kalau PDI Perjuangan sih udah biasa kayak gitu.
Kita mengucapkan selamat lah.
Ke teman-teman ini yang sudah bekerja sama.
Atau berkoalisi lah.
apa tuh maksudnya
Sama yang ada gitu kan.
Ya, kita berjalan seperti apa yang sudah ada dalam perencanaan gitu.
Artinya kita fokus pada Pak Ganjar.
Kita tahu bahwa ini dalam proses ini kan apa?
Ini kan tadi Nana kan tanya kan.
Jadi seolah olah fokusnya itu pada Pak Jokowi gitu.
Jadi semua lagi rebutan Pak Jokowi.
Nggak ada masalah ya kalau buat PDI Perjuangan.
Ada masalah kalau Pak Jokowi memang mendukung Pak Prabowo.
nanti nanti denger dulu nana
Nah, jadi semua pada rebutan dengan Pak.
Pada rebutan dengan Pak Jokowi.
Ini siapa yang ini?
Siapa yang ada di belakang?
Siapa yang di belakang ini?
Jadi saya ingat pemilu di Filipina itu setahun yang lalu ya.
Bagaimana kemenangan dari Bongbong Marcos itu.
Bagaimana cara merebut kemenangan itu.
Pertama memang faktor Duterte itu menentukan loh.
Sebagai wakil anaknya.
Dan bagaimana Duterte itu menyerahkan anaknya untuk bersama Bongbong gitu.
Jadi apa nih maksudnya? Ini maksudnya.
Coba masyarakat juga nggak paham ini.
Kalau kita lihat.
Tembakannya ke mana ini?
Kita kan melihat ini kan.
Ya, saya ini juga sebagai pelaku, tapi saya juga mengamati.
Iya, boleh. Ini saya ingin tanya suasana kebatinan PDI Perjuangan.
Salah satu apa mengamati dan menganalisa politik itu adalah perbandingan.
Kalau lihat kok kayak agak mirip-mirip dengan apa yang terjadi di Filipina gitu.
Rebutan terhadap Duterte waktu itu.
Ini Pak Jokowi, ini Duterte.
Ini Duterte kalau menurut PDI Perjuangan. Rebutan.
Rebutan Duterte dan rebutan melanjutkan itu gitu.
Jadi ada legacy dari Duterte ini kan.
Mau direbut nih.
Ya, kan anaknya Duterte diserahkan.
Sekarang gini Nana.
Jadi kita lihat yang mana yang original dan yang mana yang ini.
Setelah terjadi Bongbong itu terpilih gitu.
Ini maksudnya apa?
Maksudnya ketika Duterte disamakan dengan Presiden Jokowi, anaknya Duterte disamakan dengan Mas Gibran gitu.
Kita itu kan harus belajar dari kemenangan dan kekalahan.
Jadi bagaimana PDI Perjuangan akan belajar dari kemenangan Bongbong.
Apa yang bisa dipelajari itu?
Ya bagaimana jangan sampai itu terulang di Indonesia.
Belajar dari kemenangan.
Apa yang perlu dipelajari apa ini?
Sekarang yang diperebutkan Pak Jokowi masalahnya.
Oh, gitu. Itu kan.
Jadi PDI Perjuangan sekarang merasa bahwa sedang ada jarak dengan Pak Jokowi.
Fakta-fakta politik ini kan harus diperhatikan kan.
Ini kan dinamika ini berkembang begitu cepat.
Dan ya melihat semua ini harus melihat dengan tersenyum.
dan melihat dengan tersenyum
Hati pun gembira.
Suasana kebatinan PDI Perjuangan semuanya gembira kalau menurut Bang Andre.
Apa yang terjadi, apakah itu original?
Apakah itu original atau apakah?
maksudnya apa yang original atau artificial itu apa
itu yang penting
Memisahkan antara yang original dan yang artifisial.
Nah, di sinilah bagaimana kita PDI Perjuangan akan menentukan sikap di dalam posisi seperti
Pertanyaan saya tetap, Bang.
Pdi Perjuangan bagaimana ketika ada rumor ataupun informasi yang mengatakan bahwa ada
Pak Jokowi dibalik bergabungnya Golkar dan juga PAN ke koalisinya Pak Prabowo?
Ya tadi teman-temannya juga.
Ya ini kan bantahan.
Benar tidak Pak Jokowi ada di belakang mereka?
Oke, jadi mereka juga ragu-ragu.
Mereka sini ragu-ragu.
Ragu-ragu kalau misalnya Pak Jokowi di ujung akan pulang ke rumah gitu.
Itulah.
Saya bilang.
Originalitas dan artifisial itu yang harus kita perhatikan.
oke jadi pdi perjuangan
Bagaimana memperhatikan itu gitu.
Di situlah gestur politik itu akan menentukan bagaimana kawan-kawan itu, tiga kawan-kawan.
Kemarin yang menandatangan, apakah mereka dalam keadaan suasana gembira?
Kalau Pak Hasim kan tadi bilang apa tersenyum kan ya. Tersenyum apa sumringah atau
Jadi kalau menurut PDI Perjuangan kemarin ketua umum ini sumringah atau kecut?
Saya tidak dalam posisi untuk menilai.
oh tertekan gitu maksudnya
Saya tidak dalam posisi untuk menilai itu gitu.
Biarkanlah ya Nana dan Toto yang menilai itu.
Tapi PDI Perjuangan menanggapi itu gimana bang?
Bergabungnya Golkar dan juga PAN.
Ini kan Golkar dan PAN ini kan partai.
Udah diucapkan selamat tadi sama Bang Andreas.
Nggak masalah ya?
Kan Golkar ini partai besar.
Udah ada koalisi besar ini di sini.
Tadi kalau ragu-ragu bahwa itu belakangnya ada Pak Jokowi.
Makanya saya juga bilang, oh kenapa?
Sekjen Anda sampai mengeluarkan
Mas Hasto Kristianto sampai mengeluarkan instruksi kepada ketua DPC, ketua DPD, seluruh kader.
Dan mengatakan bahwa saat ini kita sedang dikepung.
Ini dikepung siapa maksudnya?
Ada bahasanya nih.
Itu Pak Said Abdullah kalau nggak salah yang ngomong.
Enggak, kita baca ada arahannya dari Sekjen Mas Hasto Kristianto.
Bahwa saat ini kita sedang dikepung.
Dikepung siapa Bang maksudnya?
Dikepung kekuasaan atau gimana nih bang?
Kawan-kawan ini kan.
Tapi itu biasa gitu.
Bahwa PDI Perjuangan dikepung tahun 2014 kan dikepung juga gitu.
Sudah faktanya dikepung, akhirnya menang juga kan.
Jadi masih percaya diri ya meskipun dikepung.
Pak Jokowi yang dianggap Duterte itu dianggap berat sebelah.
Pendekar itu kalau dikepung malah tambah ini.
Dia terlatih dan malah tambah jago dia.
2014 dikepung oleh
Sebagai kader tulannya PDI Perjuangan, Anda meyakini bahwa pada akhirnya Pak Jokowi akan pulang nggak ke rumah?
Ya itu tanya Pak Jokowi.

Sebagai kader kan udah gak punya kepercayaan nih kayaknya sama Pak Jokowi.
Makanya saya mau tanya ke kader gimana sebagai kader PDI Perjuangan.
Saya tidak mau berspekulasi soal itu.
Harapannya deh, harapannya apa?
Ya, Pak Jokowi itu kan kader, secara forum beliau adalah kader.
Kader PDI Perjuangan.
Ya nanti kita lihatlah bagaimana.
Kalau kita lihat dari gestur Pak.
Makanya saya bilang pisahkanlah yang artifisial dan yang original gitu.
Tugasnya Nana yang mengamati.
Oke, saya mau Mas Toto nih mengamati.
Mas Toto, ini Golkar dan juga PAN secara bersamaan memberikan dukungan kepada Pak Prabowo Subianto.
Ini kencang sekali beredar bahwa memang ini ada faktornya Presiden Jokowi.
Ada restunya Presiden Jokowi di situ, di balik itu.
Ini temanya memang berat sekali.
Itu tugas Anda makanya.
Satu hal yang kita sepakati dulu bersama bahwa ada hal-hal yang lumrah terjadi.
Itu yang tadi di panggung depan berani disebutkan oleh teman-teman tadi.
Bahwa ada fakta dengan kepuasan publik dari seorang presiden yang masih tinggi, tapi dia tidak bisa maju kembali.
Pilihan untuk mendekat, lalu kemudian direstui menjadi orang yang bisa membawa keberlanjutan, itu akan berimplikasi positif.
Faktanya survei kemudian memperlihatkan hal tersebut.
Yang ada di dua besar adalah Ganjar dan Prabowo.
Sementara ada satu dari tiga calon yang selalu di tiga besar yang cenderung trennya turun.
Berkorelasi terbalik dengan kepuasan publik terhadap Jokowi.
Itu yang tadi disebutkan Bang Yandri.
Dalam hal itu lumrah kalau kemudian ada upaya mendekatkan diri menunjukkan saya yang paling pantas untuk kemudian menjadi pelanjut Jokowi.
Pada titik itu tidak ada masalah.
Yang kedua, dalam konteks ketika bicara Pak Jokowi misalnya memberikan masukan atau arahan, ketika dia ingin legasinya dilanjutkan, itu juga sah-sah saja.
Karena harus diingat loh, Pak Jokowi itu dalam konteks tata negara, kepala negara dan kepala pemerintahan.
Tapi dalam konteks sistem presidensial yang memang membangun koalisi yang isinya adalah kabinet-kabinet orang-orang partai.
Dia adalah juga ketua partai, ketua koalisi.
Jadi itu hal yang biasa gitu terjadi.
Tetapi yang tidak lumrah kalau kemudian arahan dan masukan tadi itu bisa mengarah kepada intervensi politik yang mengganggu hak-hak partai yang dilindungi undang-undang dalam menentukan calon yang harus independen.
Itu yang sekarang kan jadi pertanyaan, apakah Pak Jokowi masuk pada wilayah intervensi politik atau tidak?
Ada pertanyaan lanjutan.
Kalau mengintervensi, apakah kemudian berhenti pada level sekedar legasinya bisa dipastikan dilanjutkan atau ada kepentingan ambisi pribadi?
Karena kemudian ada situasi yang berjalan beriringan.
Yang kemudian orang bisa kaitkan.
Munculnya nama Gibran Rakabuming yang didorong-dorong oleh beberapa pihak, termasuk di antaranya beberapa kader Gerindra.
Dan kemudian menjadi makin terjustifikasi, ini kronologinya ya.
Menjadi makin terjustifikasi, kita tahu Gibran tidak boleh secara konstitusi maju, harus masuk melalui gugatan MK.
Penggugatnya beberapa di antaranya adalah Wakil Bupati Lampung Selatan, Wali Kota Bukit Tinggi, Partai Garuda yang dianggap dekat dengan Gerindra misalnya.
Ditambah lagi orang kemudian mempertanyakan ada kontroversi. Kebetulan, mungkin kebetulan ketua MK-nya adalah ipar Pak Jokowi.
Di situ kan kemudian menjadi sebuah hal yang menarik untuk diperbincangkan gitu kan.
Ditambah lagi kalau kemudian arahnya kepada Pak Prabowo, kenapa berbeda dengan tempat Pak Jokowi bernaung bernama PDI Perjuangan?
Kan rangkaian ini. Nah, kebetulan rangkaian ini bocoran-bocorannya keluarlah dari kalimat-kalimat beberapa petinggi politisi.
Satu, Bang Zul mengatakan di tanggal 4 Mei, kalau Pak Jokowi bilang kanan, saya kanan.
Kalau Pak Jokowi kiri, saya kiri.
Di sebuah acara dengan Kumparan, Bang Zul yang mengatakan kita udah dua kali kalah.
Alangkah baiknya kita ikut saja Pak Jokowi, saya nggak mau pusing.
Pak Hasyim mengumumkan hal yang sama walaupun tafsirnya mungkin berbeda.
Bang Muzani misalnya pernah mengemukakan dalam konteks PSI, kalau menyatakan dirinya tegak lurus terhadap Jokowi, artinya akan mendukung Prabowo.
Jadi ada jawaban-jawaban atau statement-statement yang mengkonfirmasi spekulasi dan kecurigaan sebagian pihak.
bahwa memang ada intervensi
Memang ada intervensi politik dari Jokowi, bahkan intervensi itu bukan dalam konteks hanya untuk melanjutkan legacy.
tapi ada ambisi pribadi
Ada kepentingan ambisi pribadi menempatkan anaknya di situ untuk kemudian menjadi seorang wakil presiden.
Kalau itu yang terjadi, itu bukan hal yang lumrah lagi karena kalau pemilu diartikan sebagai suksesi kepemimpinan yang ditentukan oleh presiden sebelum.
Kita bukan lagi masuk dalam era demokrasi.
Demokrasi berarti hanya basa-basi saja, itu bentuk otoritarianisme yang menurut saya.
Kalau betul terjadi, ya kita harus kemudian batasi bersama-sama. Apakah
Tapi kan semuanya masih berandai-andai dan dalam bentuk spekulasi.
Apa namanya, resum yang Anda sampaikan.
Nah, persoalannya itu kan tinggal bagaimananya.
Asumsi boleh saja.
Tetapi bagaimana hal tersebut bisa terjadi?
Apakah ya kan yang disebut intervensi itu kan harus ada how nya.
Bagaimana intervensi yang dilakukan?
Jelas kok kita lihat.
Wajah-wajah sumeringah ini ya, wajah-wajah sukacita ini tidak mungkin orang-orang yang di bawah tekanan.
PSI ya kan dengan sukacita menyatakan kami ikut Pak Jokowi.
Bang Zul dengan sukacita menyampaikan begitu.
Ini orang-orang yang tidak tersandra.
Nggak ada masalah apa pun.
Anda yakin ya tidak ada yang tersandra nih ketua umum partai?
Di situasi seperti ini ya kan ya.
Di negara demokrasi seperti saat ini.
Siapa yang bisa menyandra siapa?
Dan bagaimana caranya?
Nah, menurut saya termasuk yang.

Kalau bicara kronologi nanti jadi menarik.
Semakin bagus gitu loh.
Nanti kita bahas terkait Golkar mungkin menarik.
Ya kan sekarang mengendalikan institusi institusi penegak hukum siapa?
Dan siapa partai yang paling berkuasa?
Itu juga kan kita menjadi pertanyaan gitu kan.
Institusi penegak hukum.
Kemudian keluarganya latar belakangnya dari mana?
Dari partai apa.
Itu juga kan bisa dinilai.
Itu kalau masuk ke sana agak mengerikan loh.
Kalau bicara berdasar latar belakang keluarga.
Hakim MK itu malah sensitif loh.
Di Kejaksaan Agung. Keluarganya presiden.
Saya malah gak kaget kalau Bang Habib.
Menggunakan indikator itu.
Nggak ada masalah, nggak ada masalah.
Itu malah menjustifikasi kecurigaan orang.
Asumsi asumsi tersebut secara objektif.
Karena apa yang disampaikan nanti kan pada saatnya akan sampai ke persoalan hukum.
Kita nggak akan bisa judgement ya.
Dengan asumsi-asumsi nggak bisa.
Karena kita juga harus mengedukasi publik.
Untuk mempertanggungjawabkan asumsi asumsi yang kita gelontorkan.
Oke, silakan Mas Toto.
Kalau berbicara mengenai keputusan akhirnya ada di misalnya.
Kalau bicara gugatan MK ada di institusi hukum.
Ketika berbicara misalnya sampai hal yang lebih sakral pun.
Kita harus tarik ke belakang loh.
Kecurigaan mengenai kepada Pak Jokowi ini muncul pada saat tiga periode.
Muncul lagi kemudian bicara perpanjangan.
Kalau kemudian dinyatakan dalam demokrasi semuanya bisa sah.
Melalui amandemen UUD 45.
Dalam konteks menuju ke sana kan terjadilah sebuah dialektika.
Mengenai kepantasan politik.
Dan dalam diskusi mengenai kepantasan politik kita ingat.
Pak Jokowi yang memotong itu.
Yang menjawab bahwa saya tidak ingin dan tidak pantas.
Termasuk saya pikir menjadi lumrah ketika spekulasi mengenai kaitan gugatan.
Terhadap pasal yang memungkinkan Gibran untuk maju.
Dilakukan oleh kader kader partai tertentu.
Itu kemudian kita sekarang sedang bahas dalam konteks kepantasan politik.
Jadi hal yang biasa-biasa saja.
Dihentikan juga ya?
Ya dihentikan atau tidak pada akhirnya kan akan.
Keputusannya ada di MK.
Tapi dalam proses menuju itu normal saja kita bicara mengenai kepantasan.
Secara teknis sedikit.

ini kan soal gugatan kan
Kan saya di MK.
Kita mau break dulu nih.
Nanti habis break boleh dikasih kesempatan ya Bang Habib ya.
Setelah break kita akan jelaskan lebih dalam soal posisi cawapres nih.
Karena menjadi perebutan.
tapi kita harus jeda jangan kemana mana tetap bersama kami